Aduh, ya nggak kayak gitu.

Terus senyum. Udah bisa diambil gambar, Mas?
Ya, ya segitu, Mas. Ya, tahan, tahan, tahan.
Oke, siap ya.
Satu, dua. Aduh, bentar, bentar, Mas. Cut, cut, cut.
Orangnya lagi kuliah di luar negeri, Tante.
Sama-sama, Tante.
Lu gimana sih? Udah gua kasih ide.
Sampai gue contek begini begini nih.
Kagak lu pake.
Ya.
Kucingnya ya?
Tawarin mediasi dulu.
Udah, nih kalau nyari fotografer profesional mah gampang. Tinggal cari di internet. Banyak. Mamski.
Gak usah minta tolong sama Papski. Pasti lama datangnya. Gak apa-apa lama, yang penting hasilnya itu bagus.
Itu loh, fotografer studio yang di depan. Itu hasilnya bagus.
Sendiri. Oh, beneran? Pi, pi, pi, pi, pi. Nggak jadi, nggak jadi, nggak jadi, batal. Ya deh, Mi. Ya, Cil.
Terlepas, Cil. Baku banget bahasanya. Kayak guru bahasa Indonesia.
Terus sama kandang-kandangnya lagi.
Itu sih ada yang ngambil, Cil. Ayo kita cari. Guys.
Sorry banget ya, gue jadi ngerepotin kalian.
Gak usah dipikirin. Sekali lagi maaf banget ya, guys. Udah, Cil.
Lu mau beli kucing ini nggak? Bagus nih, Mat.
Lagi susah gua.
Beli beras aja pusing, apalagi beli kucing.
Pantes lagi deket sama Tuhan. Maksud lu? Giliran lu lagi susah, lu deket sama Tuhan.
Giliran lu lagi seneng, lu lupa sama Tuhan, Mat.
Kira-kira gue harus jual ke siapa ya? Jual ke Bari aja. Dia lagi nyari kucing tuh.
Bari. Makasih amat ya.
Eh, main makasih-makasih aja lu.
Kalau laku, gue bagi ya duitnya.
Beras. Tenang aja, Mat. Thank you. Sama. Cil.
Kalau pakai bedak.
Sana, kamu cepetan ganti baju. Kasihan fotografernya nunggunya kelamaan.
Lawang kamu itu tak suruh ganti baju ke kamar kamu toh.
Warno salah kamar, Mamski.
Lucu apaan nyebelin gitu.
Kamu ini loh, kalau diajak ngomong iya Mi, iya Mi.
Kalau sama mami tuh gak usah takut.
Gak usah sungkan sama Mami.
Pasti udah ada yang ambil.
Pasti udah dijual.
Ya udah, kita beli lagi aja.
Demen gue punya temen kayak lu.
Semua urusan jadi gampang.
Mau beli nggak?
Bayarin dulu dong.
Kalau lu nggak nyolong, lu dapat dari mana, Bang?
Jadi pas saya jalan ke bengkel mau ambil motor.
Ini pasti nemunya di pagar rumah Warno kan?

Coba kalau yang lain udah dijual.
Tadi kan juga lo jual, Bang.
Sekarang kan enggak.
Coba kalau yang lain udah dijual.
Coba kalau orang lain dijual.
Udah, gak usah diulang-ulang.
kita ide muolek supportnya
Makasih. Udah yuk. Kucing. Asik.
Gambarnya bisa diganti-ganti toh? Bisa, Bu. Kalau diganti dibikin di atas air terjun Niagara bisa?
Bisa, bisa, Bu. Ah, bagus, bagus, bagus, cocok. Warno. Ih, suwe banget toh ya. Ya, Bang Ski.
Ganteng banget anakku. Kesuwen. Ayo, ayo, ayo, ayo, cepetan duduk, duduk, duduk, duduk, duduk. Biar cepet fotonya loh. Nah, sekarang relax, relax. Aduh.
Ya nggak kayak gitu juga. Mukanya rileks. Senyum. Hehe. Wes pantas, Mas. Apa? Oke, tahan ya. Senyum ya, senyum. Senyumnya agak lebar.
Oke, siap ya.
Coba tangan kamu itu di atas tangannya Warno.
Di sini loh, mak plek.
Dua, tiga. Senyum. Nah, senyumnya agak lebar. Ah, maaf, Mas. Nah, nggak terlalu lebar, Mas. Ah. Ya, oke, tahan, tahan ya, tahan ya. Oke.
Aduh, Le, kamu itu ngapain tuh ya kedap-kedip? Kalau kamu kedap-kedip terus nanti mata kamu yang indah itu.
Tidak akan kelihatan di foto. Ditahan yo mata.
Ditahan. Tahan, tahan, tahan. Ayo tetap senyum.
Nggak apa-apa kok, Bu. Tadi saya udah mengambil beberapa gambar, jadi ntar kita pilih yang
Bagus-bagusnya aja. Oh gitu. Ya udah. Pesan.
Kedua, Mas, pose kedua.
Aduh, ada-ada aja sih.
Ngopo tuh ya telepon ganggu gue dari tadi bunyi bunyi bunyi bunyi.